Kepulauan Selayar, bagian dari Sulawesi Selatan.
Dengan populasi penduduk mencapai 100.000 jiwa lebih.
Penduduk Selayar rata-rata berprofesi sebagai petani dan nelayan.
Dua pekerjaan yang sudah ada sejak ribuan tahun lalu.
Selayar memiliki harta karun.
Terpendam di bawah laut.
Yang membentang sepanjang ratusan kilometer.
Dan inilah harta karun terpendam di Selayar.
Yaitu keanekaragaman biota laut.
Salah satunya terdapat di sekitar Pantai Pinang.
Mulai dibuka sebagai destinasi wisata sejak 10 tahun yang lalu.
Pantai Pinang menyimpan ratusan spesies biota laut.
Yang hidup dan berkembang biak.
Lautan Selayar tampak tenang di bulan April.
Bagi para penyelam, ini adalah waktu yang tepat untuk menjelajahi padang lamun.
Di akhir bulan ini.
Adalah waktu terjadinya perpindahan musim penghujan.
Atau musim angin barat berganti menjadi musim kemarau atau angin timur.
Di saat seperti ini.
Kondisi perairan Selayar sebelah timur tampak begitu tenang.
Curah hujan berkurang.
Sedangkan ombak dan arus bawah laut tidak terlalu kencang.
Ini memudahkan penyelam untuk turun hingga kedalaman
curah hujan berkurang

curah hujan berkurang

curah hujan berkurang

Gerombolan Giant Trevally atau ikan kue gerong.
Biasa dijumpai para penyelam di perairan Indo-Pasifik.
Untuk dapat melihat gerombolan ikan ini.
Biasanya penyelam harus turun hingga kedalaman 30 meter atau lebih.
Tapi di Pantai Pinang,
Giant Trevally dapat dijumpai hanya di kedalaman 18 meter.
Ikan ini biasa menjadi tangkapan umum para nelayan.
Ikan ini dapat tumbuh besar dengan panjang 170 cm.
Dan bobot mencapai 80 kg.
Keberadaan ikan predator seperti giant trevally ini menjadi indikator.
Bahwa perairan ini masih bersih dan ekosistem di sekitarnya.
Masih terjaga dengan baik.
Bukan hanya ikan predator yang terbiasa melintas di sini.
Snapper, emperor fish, dan sedikitnya ada 200 jenis ikan karang.
Hidup di sekitar Pantai Pinang.
Karena menjadi pusat berkumpulnya ikan dari berbagai spesies.
Para penyelam menjuluki lokasi menyelam ini dengan sebutan Magic Wall.
bagaimana cara menjelaskan kekuatan ikan tersebut

bagaimana cara menjelaskan kekuatan ikan tersebut

Ya, di tiap-tiap spot itu punya masing-masing spesifik ya.
Jadi kalau di Pinang ini sendiri ada yang kita setiap tahun itu kita harus ke situ.
Jadi Magic Wall itu punya spesifik yang unik.
Kalau saya bilang unik karena saya bandingkan dengan di tempat-tempat lain.
Belum ada tempat seperti itu yang istilahnya lengkap dengan.
Biotanya, ada schoolingnya, ada penyunya, ada saknya.
Pokoknya schoolingnya lebih cenderung ke situ.
Jadi jenis schooling termasuk barakuda schooling, jetfish, banyak sekali di situ.
Sedikitnya ada 12 tempat menyelam di sepanjang Pantai Pinang.
Dari 12 titik itu, dalam sehari penyelam hanya dapat turun maksimal di 3 titik.
Semakin berkembangnya wisata bawah air di Selayar.
Membuat masyarakat dan pemerintah setempat harus bersiap untuk membangun sarana dan prasarana penunjang.
Yang memadai, termasuk menyiapkan sumber daya manusia.
Ya, kalau untuk penunjang di Selayar itu terutama SDM-nya, Pak.
Kami dari pemandu selam khususnya di Selayar itu kami baru berapa orang.
Jadi kami kadang biasa kewalahan melayani.
Tamu. Nah, ini yang kami minta ke Pemda supaya bisa gimana mereka itu mendorong kami untuk lebih menambah.
Paling tidak memfasilitasi lah untuk ke depan.
Perairan Sulawesi Selatan, termasuk Selayar dan Takabonerate, menjadi sarang ikan-ikan predator dengan jumlah besar.
Salah satu predator lain yang menjaga.
Ekosistem bawah laut Sulawesi agar tetap baik adalah hiu.
Di perairan Sulawesi, hiu yang paling mudah dijumpai adalah hiu jenis black tip.
Hiu ini menyebar dari Wakatobi, Selayar, hingga ke Takabonerate.
Hiu sangat diperlukan sebagai penyeimbang ekosistem bawah laut.
Karena ikan ini hanya memangsa ikan yang sakit dan mati.
Di Pulau Tinabo, Takabonerate, bayi hiu bahkan dapat dijumpai di pinggir pantai.
Jadi berdasarkan masyarakat lokal mengatakan di sini bahwasannya dulunya mungkin boleh dikata hampir setiap pulau itu ada hiunya.
Cuma karena seiring dengan kebutuhan ekonomi, kemudian di daerah lain daging hiu ini juga laku.
Sirip hiu ini juga laku.
Pada akhirnya masyarakat sebelum mereka mengerti itu, mereka nangkap.
Mereka nangkap hiu-hiu ini untuk dijual siripnya, kemudian dagingnya diambil dijual juga.
Pulau Tinabo adalah salah satu pulau yang berada di kawasan Taman Nasional Takabonerate.
Di pulau ini, bayi hiu jenis black tip selalu datang di pinggir pantai saat.

Uniknya.
Hiu ini hanya ramai di sebelah barat Pulau Tinabo.
Sedangkan di sebelah timur pulau ini jarang dijumpai bayi hiu.
Bawah laut di Kepulauan Selayar memang menyimpan kekayaan biota laut yang luar biasa.
Belakangan, pemerintah terus mengembangkan kekayaan laut Selayar untuk
Genjot sebagai industri pariwisata.
Harapannya, kehadiran wisatawan ke Selayar mampu membuat masyarakat Selayar lebih sejahtera.
Akarinjo mange, karinjo.
Mange alohe terumbu karana.
Perairan Selayar adalah rumah bagi ribuan biota laut yang hidup di dalamnya.
Di pulau ini terdapat hamparan terumbu karang yang sangat luas.
Inilah tempat bagi 295 ikan karang.
Di sini juga terdapat 261 spesies terumbu karang.
Untuk menuju ke kawasan Taman Nasional Takabonerate,
Harus menempuh perjalanan dengan kapal nelayan selama lebih dari 2 jam.
Taka Bonerate terkenal dengan atol atau hamparan taman terumbu karang dalam formasi cincin.
Yang mengelilingi pulau-pulau di Takabonerate.
Atol Taka Bonerate merupakan yang terbesar ketiga di dunia. Jadi.
Atol itu paparan terumbu karang dalam formasi cincin, di mana.
Pulau-pulau yang ada di dalam kawasan Taman Nasional Taka Bonerate.
Dikelilingi oleh paparan terumbu karang.
Luasnya sekitar 220 ribu hektar.
Takabonerate memiliki 21 pulau dengan 7 pulau berpenghuni.
Saat ini ada 5.000 jiwa lebih yang menetap di pulau sekitar Takabonerate.
Sebagian dari mereka merupakan suku Bugis dan Bajo yang berprofesi sebagai nelayan.
Pada 2015, Badan Khusus PBB, UNESCO, mengakui Taka Bonerate sebagai cagar biosfer dunia.
Cagar biosfer ini merupakan situs darat atau laut.
Yang bertujuan untuk menyinergikan penduduk lokal dengan lingkungannya.
Keberadaan Taman Nasional Taka Bonerate menjadi benteng terakhir perairan Sulawesi Selatan dan Kepulauan Selayar.
Dari ancaman perubahan iklim dan illegal fishing yang mengakibatkan ekosistem bawah laut terancam.
Satu.
Dasawarsa terakhir.
Perairan Indonesia mulai dihantui fenomena pemutihan terumbu karang atau coral bleaching.
Ini merupakan akibat dari dampak pemanasan global.
Fenomena ini telah terjadi di beberapa perairan di Indonesia.
Seperti Bali, Jawa, Selat Makassar, hingga Papua.
Jadi bleaching itu dipengaruhi karena kenaikan suhu air laut.
Di mana akan mempengaruhi pertumbuhan terumbu karang.
Ketika ada perubahan suhu, terumbu karang ini akan mengalami stres.
Semua biota asosiasi yang hidup di dalam terumbu karang kemudian akan keluar.
Sehingga menyebabkan terumbu karang mati atau putih.
Biasanya dimulai dengan gejala terumbu karang menjadi putih.
Kemudian ketika pemanasan global ini berlangsung lama.
Maka terumbu karang akan menjadi mati seperti itu.
Matinya terumbu karang akibat bleaching dapat berpengaruh terhadap ekosistem.
Yang ada di sekitarnya.
Pada 2010, perairan Sulawesi Selatan mulai dilanda fenomena bleaching.
Tepatnya di Kepulauan Spermonde atau sebelah barat Sulawesi Selatan.
Sedangkan di perairan Selayar, pemutihan terumbu karang baru terdeteksi setahun yang lalu.
Sejak Dinas Kelautan dan Perikanan setempat rutin melakukan monitoring di sebelah barat Selayar.
Jadi kami fokusnya di dalam dua kawasan konservasi yang coba dibangun oleh pemerintah daerah.
Ada kawasan konservasi perairan Pasigusung dan kawasan konservasi perairan Kauna Kayuadi.
Nah, kami melakukan monitoring di 15 stasiun permanen.
Jadi kami monitoring setiap tahunnya.
Dan memang dari tahun 2014 ke 2015 ada peningkatan kondisi terumbu karang.
Tutupan karang semakin baik, tetapi kemudian terjadi global warming.
Pemanasan global yang ternyata mempengaruhi terumbu karang.
Sehingga pada hasil monitoring tahun 2016 terjadi penurunan yang cukup signifikan terhadap kondisi terumbu karang.
Termasuk persentase tutupannya.
Pemutihan terumbu karang adalah ancaman serius yang dihadapi perairan Selayar saat ini.
Termasuk juga perairan Indonesia.
Sebab, tidak ada cara untuk menghentikan fenomena ini.
Kecuali dengan mengubah pola hidup manusia menjadi ramah lingkungan.
kondisi terumbu karang di selayar
Ancaman lain yang tak kalah mengkhawatirkan adalah penangkapan ikan ilegal.
Sejak puluhan tahun lalu, praktik menangkap ikan secara ilegal terus menjadi momok menakutkan bagi kondisi bawah laut Kepulauan Selayar.
Hingga kini, penangkapan ikan dengan menggunakan bom dan bius masih terjadi di sini.
Akibatnya, terumbu karang di perairan selatan.
Layar rusak dan mati.
Sedangkan dampak lain yang ditimbulkan adalah terganggunya ekosistem bawah laut Selayar.
Hal ini membuat ikan ikan kecil tidak dapat berkembang biak secara sempurna.
Taka Bonerate sebagai taman nasional mempunyai fungsi untuk menjaga stabilitas ekosistem bawah laut Kepulauan Selayar.

Yang sebagian telah rusak akibat illegal fishing.
Jadi yang kita upayakan adalah melakukan upaya-upaya perlindungan.
Khususnya untuk kegiatan-kegiatan yang menurut undang-undang merupakan kegiatan yang dilarang.
Misalnya menangkap ikan dengan menggunakan bom, menggunakan bius.
Keindahan Taka Bonerate merupakan warisan dunia yang harus dijaga dan dilestarikan. Sebab Taka Bonerate bukan hanya
Tempat hidup ratusan spesies ikan dan biota laut, namun juga penghidupan bagi orang Selayar. Penangkapan ikan.
Secara ilegal menggunakan bom dan bius berdampak buruk bagi perairan Selayar.

sebab taka bonerate bukan hanya tempat hidup ratusan spesies ikan dan biota laut
Kami turun pakai alat diving. Setelah itu sampai di bawah kita cari karang yang sudah patah biasanya, sudah patah.

Namun kini, sebagian nelayan merasakan betul dampak buruk dari aktivitas illegal fishing.
Ikan di perairan dangkal sudah sulit ditemui.
Alhasil, nelayan harus menangkap ikan hingga jarak puluhan kilometer dari daratan.
Simpson adalah salah satu mantan pelaku illegal fishing.
Ia merasakan dampak dari apa yang dilakukannya selama puluhan tahun. Ya, nampaknya itu Pak, karena kalau kita melakukan itu Pak, maka ikan-ikan yang kecil itu Pak akan habis. Karena walaupun ikan besar ada di situ, tapi kalau itu barang-barang itu sudah meledak, maka ikan yang kecil itu juga ikut mati. Nah, makanya itu bagaimana caranya.
Sedangkan itu ikan kecil mau dibesarkan.
Menyadari bahwa apa yang dilakukannya dulu dapat merusak laut.
Simpson memutuskan berhenti dan membentuk lembaga swadaya masyarakat bernama Forum Peduli Laut.
Simpson bersama 21 rekannya.
Aktif menyuarakan stop illegal fishing.
Dalam forum ini, Simpson dan teman-temannya sesama nelayan membagi tugas.
Ada yang bertugas menemani Simpson berpatroli.
Ada juga yang bertugas melakukan sosialisasi kepada warga.
Untuk tidak membeli ikan hasil tangkapan illegal fishing.
Siang ini, Simpson ditemani seorang anggota Forum Peduli Laut.
Akan melakukan monitoring di sekitar perairan.
Perairan Latondu dan Rajuni.
Latondu adalah pulau tempat Simpson tinggal.
Dulu, pada tahun 2000-an awal.
Di pulau ini marak penangkapan ikan dengan cara dibom dan bius.
Sebelum melakukan monitoring.
Simpson mengecek terlebih dahulu keramba miliknya.
Ada lebih dari 10 keramba di sini.
Simpson memang aktif melakukan budidaya keramba dan lobster.
3 bulan sekali, keramba milik Simpson ini panen.
Dan menghasilkan puluhan juta rupiah.
Simpson melanjutkan perjalanan.
Untuk mengawasi setiap titik yang rawan pengeboman.
Sejak Forum Peduli Laut berdiri,
Pelaku illegal fishing tidak berani masuk ke wilayah ini.
Dari mengebom menjadi penjaga laut perairan Latondu dan Rajuni.
Tentu tak semudah membalikan tangan.
Simpson butuh waktu yang lama untuk membulatkan tekad berhenti.
Sebagai pelaku illegal fishing.
sejak tahun dua ribu tujuh
Mulai 2007 usahakan meninggalkan pekerjaan itu.
Akhirnya sampai.
Setelah itu 2000.
Karena tidak pernah dapat hasil banyak.
Karena bukan pembiusan lagi.
Ini lucu, Pak.
Setelah itu saya usahakan, saya bisa, Pak.
Tapi alhamdulillah sekarang, Pak.
Karena saya sudah menghentikan begitu.
Maka masyarakat juga sadar bahwasanya.
Bukan hasil begitu sehingga kita bisa berkembang.
Dirinya beralih profesi.
Sebagai penjual ikan segar.
Hasil dari keramba miliknya.
Dan ini menurutnya jauh lebih menguntungkan.
Simpson dan rekan-rekannya di Forum Peduli Laut.
Kini menjadi penjaga laut.
Mereka membutuhkan perhatian pemerintah setempat.
Untuk memperbanyak bantuan berupa dana operasional.
Hingga keramba untuk usaha masyarakat.
Ini penting untuk mendorong warga.
Agar benar-benar meninggalkan illegal fishing.
Agar mereka yakin.
Tanpa mengebom dan melakukan pembiusan.
Mereka tetap punya penghasilan lain yang sepadan.
Untuk menghidupi keluarga.
hai neneknya yang senang